Akibat padamnya aliran listrik yang terjadi sejumlah kota besar di Indonesia, sejumlah masyarakat pun menyampaikan keresahannya hingga memposting meme yang lucu terkait hal ini di media sosial.
Beberapa daerah yang terkena dampak pemadaman listrik adalah Jabodetabek, Cilegon, dan Tangerang Selatan.
Media sosial Twitter pun diramaikan warganet yang memposting meme hingga menyampaikan keresahannya pada PLN.
Sejumlah warga yang tengah beribadah hingga prosesi pernikahan pun terganggu akibat kejadian ini.
Mati listrik juga mempengaruhi kinerja beberapa fasilitas publik.
Sistem kerja KRL dan MRT Jakarta yang menggunakan listrik pun terpaksa harus terhenti sementara.
Pihak PLN melalui akun resminya di Instagram memohon maaf atas kejadian ini dan saat ini tengah berusaha memperbaiki sistemnya.